Yang akan menjadi umpan balik bagi Pemprov dan PT Transportasi Jakarta.
Untuk semakin meningkatkan skill dan kemampuan kita dalam membuat sebuah film.
Jamur yang sudah kering kemudian dihaluskan dengan mesin penggiling.
Nah, di kita kan ada Bakti misalkan sebagai pelaksana dari USO.
Jadi kalau penyakit ini penyakit ringan, tentu orang tidak meninggal karena penyakit ringan kan begitu.